Gak kamu angkat?
Kalau udah ada setoran iuran keamanan.
Gak diangkat juga.
Ya udah kita batalin aja acaranya.
Angkat. Sekarang bukan waktu yang tepat.
Kalau sudah ada uangnya.
Saya telepon balik.
Nggak diangkat juga.
Akang belum lapar.
Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon. Semarang, Semarang.
Dua ekor tikus sekarang ada di parkiran taman.
Kamu ngasih tahu saya ada dua ekor tikus di parkiran taman.
Dua ekor tikus itu maksudnya dua orang yang saya ceritain kemarin.
Saya pakai istilah biar kayak intel.
Saya kasih tahu Kang Cecep.
Dua ekor tikus sekarang lagi ada di parkiran taman.
Ngapain kamu ngasih tahu saya ada dua ekor tikus di parkiran taman?
Didan tadi bilangnya gitu.
Dia ngasih tahu dua orang yang dia ceritain kemarin lagi ada di parkiran taman.
Kemarin saya ke parkiran, tapi belum sempat apa-apa.
Yang parkir udah kabur.
Tadi Aos nelpon, katanya nggak ada yang markir.
Udah saya bilang supaya dia kerja lagi aja.
Lagi di luar kantor sama Ujang sama Kang Murad.
Urusan kalian belum beres.
Sebetulnya udah, Kang.
Pasar udah dipegang lagi sama keponakan Kang Murad.
Sama dua orang temennya.
Parkiran yang sebelumnya dipegang saudara Bubun udah balik lagi ke dia.
Parkiran yang sebelumnya dipegang orang-orang eksterminal udah diambil alih juga.
Di terminal juga udah nggak ada teror.

Tinggal orang-orang.
terus terbunuh di jakarta
Teror.
terus terbunuh di jakarta
terus terbunuh di jakarta
Hai.
Hai.
Mau berangkat atau pulang kuliah?
Udah pulang, tapi mau ngopi dulu.
Aku pengennya yang nawarin karyawan baru.
Iya, tahu. Tapi kopi yang gimana?
Masa kamu nawarin sesuatu yang kamu nggak tahu?
Ya udah, terserah kamu aja.
Kamu mau kopi hitam atau kopi mix?
Berarti saya kopi mix.
Penny nelpon lagi.
Kalau udah ada setoran iuran keamanan.
Masih nggak diangkat juga.
Sekarang dia nelpon kamu.
Gak kamu angkat?
Kalau udah ada setoran iuran keamanan.
Gak diangkat juga.
Ya udah kita batalin aja acaranya.
Tadi kan saya udah bilang begitu.
Tadi saya masih berharap ada uangnya.
Jangankan ada uangnya.
Telepon aja nggak dijawab.
Kalau mau batalin acaranya.
Bilang dulu ke Bang Edi.
Ya udah, telepon.
Kang Dayang ngomong.
Kan kalau nelpon mah bagian kamu.
Kita sama-sama tahu.
Bisnis dan politik sangat erat hubungannya.
Saya harap kita bisa bekerja sama.
Saya.
Sudah membangun dukungan dari berbagai elemen dalam masyarakat.
Dan untuk mempertahankan serta mengembangkannya.
Saya butuh dana yang tidak kecil.
Maaf, izin untuk terima telepon.
Saya sedang meeting.
Silahkan telepon lain waktu.
Saya sedang meeting.
Silakan telepon lain waktu.
Habis itu teleponnya langsung ditutup.
Boleh aku temenin?
Gimana karyawan barunya?
Gak sempet training ya?
Iya, begitu datang bawa lamaran langsung disuruh kerja.
Pantesan, dia nawarin aku kopi.
Tapi nggak bisa jelasin kopi yang dia tawarin.
Tapi kasian kalau nanti yang ke sini orang nggak ngerti jenis-jenis minuman kopi.
Iya, nanti aku training.
terima kasih bang edi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi